Sementara arus lalu lintas di pertigaan Simpang Maya Tegal, Jawa Tengah pada pagi ini mulai padat.
Dan untuk mengetahui informasi lebih lengkapnya, kita sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia Agustinus Riandi dari pertigaan Simpang Maya Tegal.
Agustinus, bisa Anda laporkan bagaimana kepadatan kendaraan di sana? Silakan.
Ya, selamat pagi Hanum.
Hingga kemarin malam sampai pagi hari ini seperti yang bisa Anda lihat di belakang saya.
Kemacetan sudah mengular hingga 20 km mulai dari pintu tol Brebes Timur hingga sampai Simpang Maya di Kota Tegal tempat saya berdiri melaporkan saat ini.
Diperkirakan sudah ada 150 ribu kendaraan mulai dari Brebes Timur hingga jalur ini.
Dan data itu kami dapatkan jam 2 siang kemarin.
Hingga saat ini kami belum mendapatkan jumlah kendaraan yang melewati jalur ini secara pastinya.
Namun yang bisa kami pastikan adalah untuk mengurai kemacetan yang terjadi.
Di Simpang Maya ini, maka kepolisian Resor Kota Tegal melakukan semacam pengalihan arus.
Yang dimulai dari Simpang Maya menuju ke arah kiri, menuju ke arah jalur lintas utara yang melewati kota Pekalongan.
Itu bagi Anda yang ingin menuju ke arah Semarang.
Namun bagi Anda yang ingin menuju ke arah Jogja, maka Anda bisa dari Simpang Maya menuju belok kanan ke arah Jalan Kapten Sudibyo.
Dan hal ini akan melewati kota Slawi.
Hingga kemudian menuju Jogja.
Dan Slawi Jogja dipantau sangat lancar, tidak seperti jalur Pantura yang ada di belakang saya seperti saat ini.
Selain itu, kemacetan juga terjadi bukan hanya karena penumpukan kendaraan yang terjadi di jalur Pantura.
Namun juga terjadi karena adanya penumpukan di stasiun pengisian bahan bakar umum yang ada di sepanjang jalur Pantura ini.
Banyak para pemudik yang berhenti di SPBU-SPBU terdekat bukan hanya untuk mengisi bahan bakar namun juga untuk beristirahat.
Hal ini mengakibatkan terjadinya banyak sekali penumpukan dan banyaknya kemacetan yang terjadi di sekitar areal SPBU.
Dan untuk mengatasi hal ini, maka kepolisian Resor Tegal bersama para pemilik SPBU bekerja sama untuk mengadakan semacam pengalihan arus.
Jadi di saat kendaraan mulai penuh di SPBU, maka pemilik SPBU harus menutup SPBU-nya agar tidak ada lagi kendaraan yang masuk.
Nah, sedangkan saat sepi maka SPBU sudah boleh diizinkan untuk beroperasi kembali.
Dan selain itu juga Hanum, bisa Anda lihat di belakang saya bahwa polisi yang bertugas untuk mengamankan jalur ini tidak hanya polisi dari kepolisian Resor Tegal.
Namun juga dibantu dari Brimob Jawa Tengah dan dibantu oleh para petugas pramuka dari sekolah menengah atas yang ada di wilayah Jawa Tengah, Tegal dan Jawa Tengah.
Baik, Agustinus Riyandi, ini menarik sekali begitu saya lihat. Namun selamat menjalankan tugas kembali untuk Anda dan teman-teman di sana.
Terima kasih, Agus.
Inus Riyadi melaporkan langsung dari Tegal, Jawa Tengah.